Ya, kita perlu konfirmasi karena orang kan taunya.
Pistol ditodongin ya kan. Senjata yang kamu tunjukkan awak melihat takut nggak? Bahwa memang benar ada kejadian aksi.
Koboi di hari sebelumnya, di hari Kamis, sekitar pukul 11 atau 12 siang. Kemudian kami cek CCTV.
Terlihat ada terlibat cekcok antara dua kendaraan, satu berjenis Toyota Etios warna putih, kemudian
Satu berjenis Toyota Kijang Grand warna abu-abu. Kemudian dari situ kami lakukan penelusuran baik.
Keterangan saksi, wajah pelaku, kemudian juga untuk nomor polisi kendaraan. Kami dapat identifikasi.
Kemudian tim Opsnal Polsek Mampang, tim Reskrim langsung melakukan pengejaran terhadap pelaku yang
Melakukan aksi koboi, yakni menodongkan kepada pengendara lainnya di daerah Bogor. Nah, alhamdulillah di
Bogor, kita berhasil melakukan penangkapan terhadap pelaku dengan inisial HRR, 32 tahun. Setelah kami lakukan penangkapan,
Kami juga lakukan penggeledahan terhadap kediaman pelaku dan beberapa barang bukti yang berhasil.
Kita amankan antara lain adalah kendaraan yang digunakan, yaitu Toyota Etios warna putih. Kemudian.
Kita temukan ada dua pucuk pistol. Satu pucuk merupakan pistol berjenis airsoft gun.
Kemudian satu pucuk pistol berjenis korek api. Selain itu kami juga temukan dua butir peluru.
Tajam, dan yang satu lagi adalah satu tabung gas. Juga kami lakukan penyitaan terhadap pakaian yang
Dia gunakan pada saat kejadian. Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.